Juli, kamu harus tenang ya. Gimana Juli bisa tenang, Pak? Ngeliat Milo kayak gini, Pak. Juli nggak bisa tenang, Pak. Bapak tahu. Tapi dengan menangis pun nggak akan menyembuhkan Milo.
Seketika. Kamu harus berdoa ya, sayang. Ayo.
Tunggu.
Al, Al, Al. Apa ya, Mbak?
Mbak pernah lihat perempuan ini nggak, Mbak?
Pasti kamu udah bete banget ya nungguin aku.
Alia kabur dari rumah, Nu.
Itu orang bener-bener ya.
Dari dulu kerjaan selalu ngerepotin orang aja.
Kok kamu ngomongnya gitu sih, Nu?
Kan biar bagaimanapun tuh Alia kakak kamu.
seharusnya aku yang bertanggung jawab
Atas kehilangannya Alia.
Kamu yang pernah dijahatin sama dia.
Kamu yang bukan siapa-siapanya.
Dia malah khawatir banget kayak gini.
Aku mau tenang-tenang aja.
Jangan rusak suasana pagi ini ya.
Ada suatu hal yang pengen aku bicarain sama kamu, Ju.
Bener-bener gak bisa tenang mikirin Alia. Ju.
Urusan Alia biar urusan aku aja.
Yang penting sekarang kamu konsen sama pernikahan kamu.
Dia kenapa kok remnya nggak mau?
Ayo dong.
Mati gue.
jul juli jul
Mas, Mas, udah Mas. Ambil aja kembalian ya. Milo, Milo gimana ya, Pak ya? Ma, tenang, Ma, tenang, tenang. Mama jangan panik ya, jangan.
Gimana nggak mau panik, Pak?
Milo tuh udah mau nikah.
Kalau sampai terjadi apa-apa sama dia gimana?
Mama tenang dulu deh, Ma.
Ya Bu, ada apa?
Maaf, ruangan ICU di mana ya?
Mari, Bu, saya antar.
Kok kamu ada di sini?
Maafin aku ya, Pak.
Aku pergi dari rumah.
Tapi tadi pagi aku nggak sengaja lihat di jalan.
Milo tuh tabrakan.
Sekarang lagi ditangani sama dokter, Tante.
Milo sedang ditangani oleh dokter.
Ya, kita berdoa saja.
Semoga tidak ada yang membahayakan buat.
kamu ingin sabar ya
Ini.
Cobaan menjelang kau menikah.
Kamu harus kuat.
Ya, tapi aku nggak pernah setakut ini, Nu.
Milo gak akan meninggalkan aku.
Dia sudah berjanji akan menikah sama aku.
Apa yang terjadi, Dok?
Kondisi luarnya tidak apa-apa.
Cuma luka memar dan ringan.
Semua keadaannya baik.
Tidak ada tulang patah.
Tapi apa, Dok?
Tapi semuanya belum pasti.
Takutnya ada pendarahan dan komplikasi.
Apalagi Milo sampai saat sekarang belum sadar.
Ini nggak mungkin, dok.
Pasti ada yang salah.
Pasti ada yang salah, saya nggak percaya.
Kamu harus cepat sembuh, Mil. Mil, kamu harus cepat sembuh ya, Mil.
Milo.
Tapi dengan menangis pun.
Gak akan menyembuhkan Milo seketika.
Kamu harus berdoa ya, Ca.
Sabar ya nak, sabar.
Ayo.
Cukup, cukup, cukup.